Itu mah bukan curhat, pamer. Emang Biarin. Purno.
Es dawet bikin segar buger. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babe. Ada apa ini, Be? Gua mau ngomongin soal tawaran dari

Gue minjem duitnya dong buat pegangan.
Tapi pas gue balik motor gue rusak.
Duitnya habis buat servis motor.
Tega bener toh.
Ada apa, Teh?
Tadi aku bikin agar-agar.
Kamu mau nggak?
Ntar lo kasih tahu yang lain.
kalau gitu gue pamit ya
wa alaikum salam
Assalamualaikum, Be.

Buat lebih jelasnya.
Saya ke rumah Babe aja dah.
HP lu cakep tuh.
Namanya juga HP baru, Be.
Kebetulan waktu saya beli.
Ada promo akhir tahun.
Dapat cashback lagi be, sampai 3 juta.
Gua demen dah nih.
Desainnya emang elegan banget, Be.
Kameranya ada mode kreatifnya lagi.
Lu tenang aja dah.
Eh, Bang Harun.
Ternyata Pak Odi ini orangnya ringan tangan.
Punya om persis seperti Pak Odi.
Suka menolong orang di saat kesusahan.
Semua orang jadi sayang sama dia.
Dan itu terbukti.
Ketika dia meninggal.
Banyak banget orang yang nganterin dia ke kuburan.
Udah kuat kerja.
Udah, Teh. Tapi kok masih kelihatan.
Nggak mikirin apa-apa kok, Teh.
Katanya Neng Ineke minta diantar ke.
Neng Ineke ngajakin aku pergi.
Tapi aku belum pastiin.
Berarti si Pur nggak bohong.
Aku nggak tahu.
Aku taunya Neng Ineke.
Memang mau ke situ.
Saya pamit dulu ke rumah.
Pur, si Tisna ke mana?
Lu gue nanya malah nanya balik, gimana sih?
Kan mau diantar dulu ke terminal Senen.
Terus ngapain lo masih di sini?
Mau ngasih tahu aja.
Gue mandi dulu ya.
Es dawet bikin seger buger.
Sendirian aja, cuy.
Sekarang lo yang sendirian.
jadi sih dari sana capek pak